Memiliki keterbatasan fisik tidak menyurutkan semangat Kenji Satria Pamungkas.
Untuk menunjukkan penampilan terbaiknya dalam audisi bulu tangkis PB Djarum.
Setelah gagal dalam audisi tahun lalu,
Tahun ini untuk kedua kalinya ia mengikuti audisi yang digelar di Kota Kudus, Jawa Tengah.
Bagi atlet muda berusia 12 tahun asal klub Kinanjaya Sragen ini,
Bisa lolos seleksi dan berlatih di klub ternama seperti PB Djarum.
Merupakan salah satu impiannya di dunia bulu tangkis.
Pengen jadi pemain bulu tangkis nasional kayak Anthony Ginting.
Kenji ada perasaan minder nggak sih ikut audisi seperti ini?
Enggak ada sekali minder sekalipun.
Nggak ada ya?
Dulu diledekin di sekolahan.
Tapi kalau sekarang udah enggak.
Kamu kalau diledekin tuh kamu nanggepinnya gimana?
Nanggepinnya ya biar aja gitu.
Kamu jawab dengan prestasi ya.
Meski sukses melewati dua tahap awal audisi,
Mimpi Kenji masuk skuad PB Jarum tahun ini kembali pupus.
Setelah kalah pada fase turnamen.
Namun dengan potensinya,
Ia sebenarnya juga sudah dilirik dan sempat mengikuti seleksi.
Untuk tim para bulu tangkis Indonesia.
Seleksi diambil dua.
Karena batasan umur.
Sebenarnya dia tidak masuk untuk batasan umur itu.
Tapi dia diikutkan.
Akhirnya dia kalah di situ.
Jadi diharapkan tahun
Syukur-syukur dia bisa masuk pelatnas.
Pelatnas para bulu tangkis.
Selain Kenji, audisi PB Djarum tahun ini.
Juga diikuti atlet penyandang disabilitas asal PB Purnama Solo.
Awalnya, ia sempat menekuni cabang olahraga para atletik.
Namun karena nomor yang diikutinya pada para atletik dihapus,
Atlet kelahiran 13 Februari 2011 ini.
Mulai mencoba berlatih bulu tangkis pada tahun 2019 lalu.
Ah, bulu tangkis nggak menarik.
Sekarang kami menarik.
Apa yang akhirnya membuat kamu jadi tertarik sama bulu tangkis?
Ya, kalau kalah gitu disuruh.
Ya nggak apa-apa, latihan lagi terus, terus semangat, semangat, semangat.
Tapi kalau pemain idola kamu siapa sih di bulu tangkis? Linda.
Kalau Indonesia nya?
Meski baru mulai berlatih selama sekitar 4 tahun,
Dalam cabang olahraga para bulu tangkis,
Gama sudah termasuk atlet yang diperhitungkan.
Pengalamannya ikut audisi di PB Jarum dan bertanding melawan atlet non disabilitas.
Bertujuan untuk memberikan pengalaman sekaligus mengasah mental bertanding Gama.
Kalau bisa masuk ke lebih klub yang besar lagi.
Kayak Djarum, ini kan ada seleksi.
Kalau bisa ya alhamdulillah.
Itu kan juga bisa sparringnya lebih bagus-bagus.
Latihannya lebih fokus.
Waktunya juga dia fokus di situ.
Pada audisi tahun ini, Kenji dan Gama memang akhirnya gagal lolos.
Karena gugur dalam fase turnamen.
Namun dari segi kemampuan dan teknik bermain,
Keduanya dianggap memiliki potensi yang dapat terus dikembangkan.
Khususnya di cabur para bulu tangkis.
Sangat terharu sama kagum sama mereka.
Berarti kan mereka tetap mau berjuang dengan keterbatasan mereka.
Itu pertama. Yang kedua, saya kemarin ketemu dua-duanya.
Dan saya encourage mereka, udah jangan terlalu mikirin harus ikut yang di sini.
Mereka punya ladangnya sendiri, punya tempatnya sendiri.
Kalau bisa main di para badminton nantinya gitu loh.
Dan saya yakin kalau mereka dibina dari sekarang, pasti ke depannya.
Prestasi yang dicapai sama yang mereka sekarang ini yang udah umur bisa sama mereka.
Dua-duanya Leonardo sama Kenji.
Kenji Satria Pamungkas dan Leonardus Gama adalah bukti.
Dengan tekad serta kemauan keras,
Keterbatasan yang dimiliki tidak menjadi halangan untuk meraih prestasi.